Wakil Presiden Jusuf Kalla tiba di Bandara Aeroparque Jorge Newbery, Buenos Aires, Argentina, Rabu malam waktu setempat.
Kalla didampingi istri Mufidah Yusuf Kalla beserta rombongan Menpan RB Syafruddin dan Menkominfo Rudiantara.
Kedatangan Kalla di Argentina disambut Duta Besar Indonesia untuk Argentina, Ninit Kunaryati, dan Atase Pertahanan RI untuk Amerika Selatan, Kolonel Arif Adi Nugroho.
Sesuai rencana, Kalla akan memimpin delegasi Indonesia di pertemuan tahunan G20.
Organisasi G20 adalah kelompok ekonomi 20 terbesar di dunia.
Tajuk pertemuan tahun ini adalah pembangunan yang adil dan berkelanjutan.
Kalla akan memimpin delegasi Indonesia pada rapat-rapat pleno yang berlangsung selama 2 hari pada 30 November hingga 1 Desember 2018.
Salah satu agenda utama Indonesia adalah terkait posisi Indonesia terhadap peran dagang dunia, khususnya antara Amerika Serikat dan Tiongkok.